Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi melakukan inspeksi ketersediaan minyak goreng di Pasar Tradisional Kramat Jati, Jakarta Timur.
Selain sidak pasar, Menteri Lutfi juga mengunjungi salah satu pabrik minyak goreng di kawasan Marunda, Jakarta Utara.
Untuk meninjau stok minyak goreng yang akan didistribusikan ke masyarakat.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi mengunjungi pasar tradisional Kramat Jati, Jakarta Timur, Kamis pagi.
Kunjungan ini untuk memastikan harga minyak goreng di pasaran sudah sesuai dengan aturan yang diterapkan pemerintah.
Mendak Lutfi juga memastikan distribusi minyak goreng selain memanfaatkan jaringan retail nasional.
Juga akan menggunakan jaringan pasar-pasar tradisional seluruh Indonesia.
Pihaknya juga akan membuat mekanisme untuk memastikan ketersediaan sawit atau CPO untuk kebutuhan dalam negeri.
Sebagai upaya agar stok aman dan stabil.
Di tengah naiknya harga di pasar global.
Jadi hari ini kita sudah lihat bahwa mulai mengucur minyak goreng sesuai dengan harga.
dan masih menunggu kedatangan stok minyak goreng dengan harga baru
Proses mereka memblending. Memblending itu harga yang mereka beli mahal, harga yang mahal sebelum ini, dia campur.
berarti sekarang sudah mulai stok barang
4 hari ke depan ini harganya akan mengikuti dari HET-nya. Saat ini pedagang
Masih menghabiskan stok barang dengan.

Minyak goreng dengan harga baru. Ya otomatis kan ngabisin yang lama dulu. Ya terakhir-terakhir ya susah juga. Kedua sama retail itu kan.
Sementara bagi konsumen, dengan adanya kebijakan satu harga ini mereka merasa sangat terbantu.
Terlebih bagi pedagang makanan.
Mie ayam sih jualannya sih, tapi kan kita butuh minyak buat goreng, masak bumbu.
Ya, alhamdulillah lah, mudah-mudahan ya harganya standar kayak gini terus.
Jadi nggak keder baginya kita.
usai mengunjungi pasar keramat jati menteri lutfi bertolak
Menteri Lutfi bertolak ke pabrik minyak goreng PT Asian Agro Agung Jaya yang berada di kawasan Marunda, Cilincing, Jakarta Utara.
Mendak memastikan ketersediaan stok minyak goreng yang akan didistribusikan ke pasar-pasar juga retail untuk memenuhi kebutuhan masyarakat.
Sebelumnya Kementerian Perdagangan telah menetapkan satu harga khusus produk minyak goreng sebesar Rp11.500 per liter untuk minyak curah.
Dan Rp14.000 untuk minyak goreng kemasan premium.
Tim Liputan CNN Indonesia.